Bank Indonesia mengklaim konsumen dapat berhemat hingga 17,77 miliar rupiah per hari.
Melalui program Gerbang Pembayaran Nasional atau GPN.
Penghematan ini seiring dengan penurunan biaya transaksi di mesin EDC toko.
Atau Merchant Discount Rate MDR pada kartu ATM berlogo GPN.
BI menjelaskan tarif MDR yang ditanggung oleh merchant atau pedagang.
Sebelum menggunakan logo GPN sebesar 1,6 hingga 2,2%.
Namun setelah ada logo GPN hanya menjadi 1%.
Total transaksi melalui kartu ATM berlogo GPN sejak Oktober 2017 hingga Juni 2018.
Tercatat sebesar 11,58 triliun rupiah.
Selain itu, sebelum ada logo GPN, transaksi sehari dilaporkan mencapai 25 miliar rupiah.
Namun setelah ada GPN turun menjadi 7,25 miliar rupiah.
Hingga saat ini lebih dari 60 perbankan sudah menerapkan GPN.